Dituduh selingkuh dengan mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok,
Ketua Umum PSI Grace Natalie melaporkan dua akun media sosial ke Polda Metro Jaya.
Ini juga yang lagi jadi perbincangan hangat ya di masyarakat.
Grace menilai tuduhan tersebut merupakan pencemaran nama baik dan pembunuhan karakter terhadap dirinya.
Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia Grace Natalie tiba di gedung SPKT Polda Metro Jaya pada Kamis siang.
Beredarnya isu cinta lokasi antara Grace dengan mantan Gubernur DKI Jakarta Ahok.
Yang disebarkan oleh dua akun media sosial membuat wanita 35 tahun itu tak tinggal diam.
Dalam akun Twitter @hook_idn disebarkan isu dana PSI berasal dari Taipan Sembilan Naga.
Berawal dari Grace yang saat itu masih menjadi wartawan.
Mewawancarai Ahok kemudian berlanjut menjadi cinta lokasi.
Sementara dari akun Instagram @prof.jokowi.
Beredar foto editan Grace dan dinamai Grace Natalie Ozawa.
Grace menilai ini adalah pembunuhan karakter.
Ini sudah sangat mengganggu, merugikan, pembunuhan karakter.
Tidak hanya kami, tapi juga Pak Ahok dan juga publik ya yang harus menerima informasi seperti ini.
Buat saya ini juga sebenarnya merupakan bentuk keprihatinan.
Bahwa untuk perempuan masuk ke dalam politik.
Masih mendapat perlakuan seperti ini.
Bagaimana kita bisa berharap partisipasi perempuan di politik bisa semakin banyak, bisa bertambah?
Grace berharap tak ada lagi kejadian pelecehan yang terjadi pada politisi wanita.
Dua pemilik akun media sosial yang dilaporkan Grace akan ditindak dengan pasal 27 ayat 3 dan 4 pasal 29 Undang-Undang ITE tahun 2016.
Tentang pencemaran nama baik dan ancaman secara pribadi melalui media elektronik.